Mas Sandi, saya kira Sandi sudah menjawab berkali-kali di semua forum, ya kan, bahwa dia patuh dan akan taati keputusan partai.
Dan keputusan partai kan sudah jelas saya calon presidennya.
Jadi saya kira itu, selama dia di partai, ya dia akan patuh sama garis partai, saya kira itu.